Magical Nine, promo terbatas. Belanjanya di M Shop aja.
ya allah pernikahan ini dibatalin
Ya ampun, Lara. Iya, tahan, tahan, bentar.
Ya Allah, kamu kenapa sih ya? Hati-hati dong. Sakit ya? Loh, Om Satrianya mana?
Tapi kamu bisa melakukan dengan cara lain, Mai.
Nggak perlu kamu ngomong seperti itu.
Ya, Mas Satria juga sekarang nggak perlu marah sama aku, Mas.
Aku gak bakal marah kalau kamu tidak seperti itu, Mai.
Ini semua gara-gara kamu.
Kamu selalu menganggap benar apa yang kamu pikirin.
Kamu gak pernah mikirin perasaan aku.
Kalau kamu terus-menerus kayak gini, Mai.
Mungkin pernikahan kita nggak akan jadi.
Jadi Satria nyuekin Lara gara-gara Maya.
Dasar nggak bertanggung jawab tuh orang.
Kamu gak usah ikut campur.
Udah Mas, nggak usah pura-pura nggak tahu, Mas.
Lara tuh tadi kejepit, Mas.
Ini nih, kejepit kaca pintu mobil.
Lebih belain Maya daripada Lara.
Sini biar Om Satria lihat.
Kamu itu kalau ngomong dijaga ya.
Saya nggak mungkin mencelakakan dia.
Itu Mas Satria udah mengakui.
Kalau Lara ini anak Mas Satria.
Kalau gitu batalin pernikahan Mas Satria dengan Maya.
Biar Lara itu punya orang tua seutuhnya, Mas.
Saya maunya juga seperti itu, Gustaf.
Tapi sebelum kamu menyalahkan saya terus.
Lebih baik kamu tanya sama Lila.
Kenapa dia tidak mau menikah sama saya?
Nonila nggak mau menikah dengan Mas Satria?
Sayang.
ya ini dia
Jadi Mas Satria akan nikah sama Maya, Mas?
Itu bukan urusan kamu.
Selama mengenai urusan kebahagiaan Lara,
Itu akan menjadi urusan saya, Mas.
Selama ini kamu yang membesarkan dan menjaga Lara.
Kamu juga yang kasih tahu saya kalau dia ini anak saya.
Saya terima kasih banyak, Gustaf.
Tugas kamu atas Lara sudah selesai.
Karena ada saya sekarang.
saya yang akan menjaga dia
Jadi kamu
Aku nggak bisa melanjutkan rencana pernikahanku sama Maya.
Dan aku nggak mungkin membiarkan Maya merawat anak seperti Lara.
Maya itu masih muda.
Dia nggak punya salah.
Aku nggak bisa biarkan dia menanggung beban seberat itu.
Sekarang aku punya Lara.
Dan aku harus bertanggung jawab atas kebahagiaan hidup anakku sendiri.
Kok makannya terus-terusan sih?
Udah dong.
Jangan marahin Dewi terus.
Mama juga sebenarnya udah tahu kok duduk persoalannya.
Dan sebenarnya Dewi hanya ingin menolong Mama.
Pak Hamid memeras Mama dengan bilang kalau kamu itu bukan anak Mama.
Sebenarnya salah paham.
Dewi hanya menolong ya, Dewi ya.
Aku bukan anak kandung Mama.
Bukan, bukan itu maksud Mama.
Kamu dengerin dulu dong mama ngomong.
Ya jelas kamu anak mama lah, sayang.
Makanya Mama bilang Pak Hamid itu cuma ngarang cerita aja.
Kalau kamu itu bukan anak mama.
Terus Mama melakukan tes untuk membuktikan, bukan karena Mama ragu.
Tapi untuk membuktikan kepada Pak Hamid kalau kamu itu anak mama supaya dia berhenti memeras mama.
Mama melakukan tes.
Makanya Mama lakuinnya dengan diam-diam.
Tapi buktinya kamu anak mama kok, sayang.
Dan Mama hanya ingin menunjukkan ke Pak Hamid supaya dia berhenti memeras Mama.
Jadi Dewi hanya ingin menolong Mama.
Ya kan, Dewi?
Kamu jangan marahin Dewi terus lah.
Mama udah mendamaikan Dewi sama Andre.
Justru mama yang harus terima kasih sama kamu.
Karena kamu mau jaga rahasia ini dari Andre.
Sebetulnya Dewi juga ngerasa nggak enak.
Aku udah bohong sama Andre.
Tapi kalau emang ini yang terbaik, ya udah.
Kamu kenapa kok nangis?
Ada apa ini? Kamu kenapa?
Tapi ini udah berkali-kali.
Maya cuma pengen ikut Mas Satria pergi dengan Lara.
Tapi Mas Satria melarang, Teh.
Satria gitu sama kamu.
Teteh juga ngerasa sikap Satria sama kamu udah keterlaluan.
Baik.
Salam dulu, ada Oma tuh.
Saat aku sama Maya ingin bicara sama kamu. Main di dalam yuk.
Kita minum dulu.
Sat, bukan maksud aku untuk ikut campur.
Tapi kan bentar lagi kamu sama Maya mau nikah.
Harusnya kan semakin dekat, bukan malah semakin jauh.
Dan.
Kamu omongin itu di depan Maya.
Sebetulnya ada yang aku pengen kasih tahu juga sama kamu dan Maya.
Sebelumnya aku mau minta maaf dulu sama kamu.
bukan bermaksud aku ingin
Aku pengen nyakitin kamu.
Tapi aku nggak bisa menikah sama kamu, Mai.
Aku gak bisa menikah sama kamu.
Kamu bisa menemukan orang yang lebih baik pastinya.
Tinggalin Maya sebentar aja.
Maya lagi pengen sendiri, Teh.
Sebentar.
Aja teh.
Kamu kok tega ngebatalin pernikahan kamu? Kamu mikir apa sih? Aku juga.
Ngerti sama perasaan aku, Wi. Tapi yang jelas aku nggak bisa menikah sama Maya. Sampaikan maaf aku ke
Dia ya. Soalnya aku yakin dia pasti nggak mau ketemu sama aku lagi.
Tolong ngerti perasaan aku, Wi. Kamu orang yang paling lama kenal aku.
Kenapa Mas Satria jahat?
Kenapa pernikahannya dibatalin?
yang mempernikahkan dibatalin
Duduk.